Sedikitnya 10 petugas penggali kuburan khusus COVID-19 di tempat pemakaman umum.
Jombang, Ciputat, Tangerang Selatan, Banten pada Senin 25 Januari mogok kerja. Mereka kecewa upah
Tidak langsung dibayarkan. Para penggali kubur ini protes tidak mengetahui perubahan sistem.
Pembayaran yang dibuat Dinas Kebersihan Pertamanan dan Pemakaman Kota Tangerang.
Selatan, Banten. Pembayaran yang semula dibayarkan per hari berubah menjadi mingguan. Kepala TPU Jombang.
Tabroni mengakui adanya keterlambatan sosialisasi. Para pekerja ini mendapat upah Rp200.000 untuk
Satu lubang yang digali. Setiap hari, para pekerja bisa menggali 3 sampai 4 lubang. Masih.
Sempat gali. Dan kita juga nggak ngelakuin aksi mogok. Itu tetap kita laksanain. Dan kan setelah itu.
Datang, kita tetap makamin. Bukannya berarti kita ngakuin demo bener-bener nggak mau makamin.
Walaupun jenazah udah datang, kita tetap makamin. Kemarin dikumpulkan semua tukang gali, ya alhamdulillah sudah.
Sepakat dibayar per minggu. Alasan perubahan itu apa, Ketua? Untuk alasannya karena kan untuk
Pengajuan dana itu kan butuh waktu.
Permintaan peti jenazah meningkat hingga 3 kali lipat. Salah satu yang kebanjiran order peti
Jenazah adalah Rina Floris. Selama bulan Januari 2021, Rina Floris sudah mengirim 70 peti jenazah.
ke beberapa rumah sakit rujukan COVID-19 di Banyumas. Pada hari normal, pihaknya hanya
Mendatangkan 10 peti jenazah. Kini dia bisa mengirim 40 peti jenazah setiap 3 hari sekali.
Saya juga dikafani, terus dibungkus plastik, terus masuk kantong jenazah. Sekarang banyak.
Orang muda juga kena sih. Saya juga meninggal karena COVID gitu. Peningkatan banyak. Iya.
Ada berapa kali lipat dari biasanya? Ya, hampir 3 kali lipat.
Tingginya angka kematian ini membuat pemberlakuan pembatasan kegiatan.
Atau PPKM di Banyumas diperpanjang hingga 8 Februari. Pemerintah Kabupaten Banyumas sendiri
Telah berusaha menekan laju peningkatan pasien positif COVID-19. Salah satu cara mewajibkan
Warga yang masuk Banyumas membawa hasil negatif tes rapid antigen. Tim Liputan CNN Indonesia.